Wakil Perdana Menteri Republik Rakyat Tiongkok Minggu siang mengunjungi Taman Safari Cisarua Bogor.
Kedatangan mereka untuk memeriksa kondisi hewan pinjaman dan berbagai fasilitas pendukung yang mereka berikan kepada Taman Safari.
Salah satu hewan yang dipinjamkan pemerintah Tiongkok adalah dua ekor panda raksasa atau giant panda.
Bersama rombongan delegasi Wakil Perdana Menteri Republik Rakyat Tiongkok Liu Yandong tiba di Istana Panda, Taman Safari Cisarua, Bogor.
Mereka sengaja datang memeriksa kesehatan, kandang, serta berbagai fasilitas bagi hewan-hewan yang dipinjamkan dari Tiongkok.
Dua ekor panda raksasa atau giant panda ditempatkan pada dua jenis kandang, yakni kandang terbuka dan tertutup.
Sementara 6 ekor panda merah ditangkarkan di taman sebelahnya.
Selain jenis panda, pemerintah Tiongkok juga meminjamkan 3 ekor kerbau panjat atau takin.
Dalam kesempatan kali ini, Wakil Perdana Menteri Tiongkok juga meresmikan hubungan bilateral.
Antara lembaga konservasi dari kedua negara.
Ya, kerjasama dalam bidang konservasi untuk panda yang antar dua bangsa. Ya.
Kita saling tukar-tukar daripada expert, saling tukar-tukar daripada ilmu.
Dan juga daripada dokter-dokter dan penelitian-penelitian makanan bambunya apa semuanya.
Karena ini kan satwanya memang satwa lucu sekali dan.
Jika panda-panda yang saat ini ditangkarkan di Taman Safari melahirkan keturunan,
Kelak anak-anak mereka akan dikirim ke Tiongkok.
Tujuannya menghindari panda-panda ini kawin dengan panda dari keluarga yang sama.
Muhammad Juanda, Bogor.